Satreskrim Polres Batubara, Sumatera Utara bersama Polsek 50 menggagalkan upaya penyelundupan 29 TKI ilegal dan seorang bayi ke Malaysia.
Melalui pelabuhan tradisional Desa Gambus Laut, Kecamatan 50 Pesisir, Batubara, Minggu sore kemarin.
Para calon TKI ilegal yang terdiri dari 13 orang pria dan 16 orang wanita ini rencananya akan diberangkatkan ke Malaysia.
Melalui pesisir pantai Batubara dengan menggunakan kapal nelayan tradisional.
Dari kasus ini, petugas telah menetapkan 5 orang tersangka, terdiri dari agen serta pemilik kapal pengangkut TKI tersebut. Tim Liputan CNN.